Kang Dadang. Waduh, si Aceng tahu semua nih info-info nih. Ceng, namanya siapa, Ceng? Dadang Pedut. Kok sama sama Kang Dadang, Ceng?
Wah, hebat Debbie makannya habisnya.
Tahu nggak, Pa?
Tadi di sekolah si Astrid.
Makannya cuma pakai telur dadar doang.
Terus, Pak, si Jessica.
Nggak takut belibet tuh sama perutnya?
Tahu gak, Pak? Brad Pitt.
Tahu nggak, Pa?
Masa makanan cuma pakai bawang goreng?
Cuma Debbie doang yang baunya daging.
Tapi Debbie nunjukin ke semua orang kan?
Siapa dulu papahnya?
kamu kenapa atukum
Kamu dipanggil guru juga?
Masa dipanggil anak aja kamu galau, kum, kum.
Ya nggak salah atukum.
Febri kan keluarga kamu.
Kamu kan bapaknya Febri, ya kan?
Kalau nanti Pebri berkeluarga.
Kamu pengen Febri cepat berkeluarga, Kum?
Ya pengen lah, Doi.
Saya pengen Febri nanti punya keluarga, punya anak.
Tapi itu kan nanti.
Ke dokter Clara aja, Kum.
Bisa ditunda ikut program KB.
Kamu kan dulu ikut KB.
Masa sih, Kum?
Iya ya, saya lupa tuh, Kum.
Istri jauh di luar negeri ngomonginnya KB.
Itu si Akum.
Kamu mau suntik KB, Kum?
Nih, ini kamu baca yang teliti.
Baru nanti soal-soalnya diisi di sini.
Dibaca yang bener.
Yang dibaca soalnya, Teh Febri.
Iya, yang dibaca soalnya.
Dibacanya yang teliti.
Dari sini sampai sini.
Harus teliti sambil dihafal.
Dibacanya dari kebijaksanaan untuk kepentingan.
Kayak kanebo kering.
Aku jarang banget senyum.
Gak gaul tahu.
Hidup itu jangan serius-serius banget.
Nanti jadinya gampang stres.
Wah, kayak Pak Ustadz Kemet.
Kalau saya dikubur nanti, saya pengen kuburan saya yang bagus dan bersih.
Kalau saya selain bagus dan bersih juga teduh.
Kalau bisa ada pohon kembojanya di atas kuburan saya.
Iya, di atas kuburannya dikasih rumput gajah yang lembut.
Bisa duduk kan, Ros?
Iya, nanti dikasih bangku untuk tempat duduk mereka.
Biar mendoakan saya.
Dengan khusyuk. Iya, kasihan kalau pada berdiri.
Saya sering lihat orang pada jarak kubur, pada berdiri, capek.
Iya, di atas tempat duduknya dikasih ubin yang putih.
Insya Allah umur emaknya panjang.
Kalau emak umurnya nggak panjang, nggak sampai setua ini.
Kenapa nggak boleh diomongin deh?
Justru harus diomongin supaya kita nggak lupa.
Bahwa kita nanti pasti meninggal, Dede.
Supaya emak bisa melihat mereka sebelum emak meninggal.

Makasih ya, Aa Bray.
Abre mau mampir dulu nggak?
Terima kasih, nggak usah.
Sobri mesti balik lagi ke kantor.
Yaudah gak apa-apa.
Semangat ya kerjanya.
Bu Dokter, ada Pak Mulyadi beserta staf desa sudah datang.
Udah datang?
Ya, udah di situ aja deh.
Assalamualaikum, Bu Dokter.
Sehat, alhamdulillah, Pak.
Bu Dokter, alhamdulillah.
Motor dinas dari Bu Dokter sudah datang.
Aduh, saya terima kasih banyak ya, Pak.
Guru desa kapan datang, Ceng?
Dia tahu loh, Doi.
Saya teh cuma nebak-nebak aja, Kum.
Ya cewek lah, Kum.
Kalau cowok bisa jadi masalah, kata Kang Dadang.
Eh, Kang Dadang.
Guru desa, Kang Dadang.
Dari tadi ya tukang dadang.
Maksud saya teh guru desa.
Kapan datang?
Besok kata Aceng, Kang Dadang.
Waduh, si Aceng tahu semua nih info-info nih.
Ceng, namanya siapa, Ceng?
Kok sama sama Kang Dadang, Ceng?
anda tidak pieceset saja